Presiden Persija Jakarta Muhammad Prapanca mengeluarkan pengumuman kontrak kerja Bambang Pamungkas dan Sudirman yang sudah habis.
Bambang dan Sudirman pada Liga 1 musim 2021-2022 menjabat sebagai manajer tim dan pelatih.
Selain itu, Persija juga memastikan kontrak 10 staf dan ofisial lain berakhir seiring Liga 1 yang sudah melewati garis finish.